Sutopo Purwo Nugroho lahir di Boyolali, Jawa Tengah, 7 Oktober.
Dari pasangan Suharsono, Harso Saputro, dan Sri Rosmandari.
Mengenyam pendidikan di Fakultas Geografi Universitas Gadjah Mada.
Sutopo mengawali karirnya di Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi BPPT pada tahun 19.
Kalau kita memiliki pikiran yang positif.
Aku kuat, aku sehat, aku bisa melawan kankerku, dan aku masih panjang umur.
Itu akan membuat tubuh kita menjadi lebih kuat.
Tetapi kalau kita menderita sakit, kita hanya mengeluh.
Kemudian hanya diem saja, itu menambah tambah sakit.
Sutopo Purwonugroho lahir di Boyolali, Jawa Tengah, 7 Oktober 19.
Dari pasangan Suharsono Harso Saputro dan Sri Rusmandari.
Menghabiskan masa kecil di Boyolali.
Sutopo pindah ke Yogyakarta pada 19.
Untuk mengenyam pendidikan di Fakultas Geografi Universitas Gajah Mada.

dia menemukan kemampuan untuk mencapai kemampuan di jawa tengah

Sutopo mengawali karirnya di Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi BPPT.

sudah berjaya bertanya tanya
Ia.
Ditempatkan di UPT Hujan Buatan dan Teknologi Mitigasi Bencana.
ia ditempatkan di upt hujan buatan dan teknologi mitigasi bencana

Sutopo menduduki jabatan.
Kepala Bidang Teknologi Mitigasi Bencana.
Pusat Teknologi Pengelolaan.
Lahan wilayah dan mitigasi bencana.
Prestasi Sutopo menarik minat.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Sutopo pun ditarik ke BNPB.
Pada Agustus 2010.
Menjabat sebagai Direktur Pengurangan Risiko.
Pada usianya yang ke-40.
Sutopo yang menyelesaikan pendidikan S2.
Dan S3 di bidang hidrologi.
Institut Pertanian Bogor menjadi.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas.
Menikah dengan Retno Utami Yulianingsih.
Sutopo dikaruniai dua anak.
Muhammad Ivan Karizaldi Nugroho.
Dan Muhammad Aufawi Kantiasa Nugroho.
Jakarta diguncang gempa.
Berkekuatan 6,1 magnitudo.
Di saat itu pula, Sutopo menerima.
Vonis kanker paru-paru stadium 4B.
Sutopo sempat berpikir.
Untuk menyerahkan jabatannya.
Namun ia segera bangkit.
Ketika menyadari masyarakat.
Sakit yang dideritanya.
Tak mengurangi semangat Sutopo.
Untuk mengabdi kepada kepentingan publik.
Ia tetap menjalankan perannya.
Sebagai sumber resmi.
Yang mengabarkan perkembangan bencana.
Telah diraih Sutopo.
Di antaranya, November 2008.
Ia menyabet penghargaan.
The First Responders dalam ajang tahunan.
Sebulan kemudian, Desember 2008.
Sutopo meraih gelar.
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan reformasi birokrasi.
Nama Sutopo juga pernah mencuat.
Dalam trending topic di media sosial.
Pada 3 Oktober 2008.
Di tengah kesibukannya,
Sutopo ternyata menyimpan keinginan.
Untuk bertemu dan bersalaman.
Didukung warganet dengan.
Keinginan ini akhirnya terpenuhi.
2 hari kemudian.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB ini.
Diundang ke Istana Bogor.
Ini suatu nikmat.
Yang sangat luar biasa.
Berjumpa, bertatap muka langsung.
Dengan Bapak Presiden.
Bisa bersalaman langsung dengan Bapak Presiden.
Ini adalah kado terindah saya.
Tercatat, sudah dua kali warganet.
Sebelumnya juga muncul.
Sutopo memang mengidolakan penyanyi Raisa.
Bahkan hafal hampir semua lirik lagunya.
Berkat tagar ini,
Sutopo berhasil melakukan video call.
Dengan penyanyi favoritnya.
Dan beberapa bulan setelahnya.
Bertemu langsung dengan Raisa.
Sosok yang selalu ditunggu masyarakat.
Saat ada bencana ini telah berpulang.
Namun nama harumnya.
Akan selalu dikenang.
Jejak pengabdian Sutopo.
Akan terus menginspirasi.
Banyak orang di Indonesia.
Selamat jalan, Pak Topo.